Uji coba jalan layang tapal kuda Lenteng Agung dan Tanjung Barat dilakukan selama 3 hari, mulai Minggu hingga Selasa.
Pengoperasian masih dilakukan secara terbatas pada Minggu mulai jam 8 pagi hingga 9 malam, serta Senin dan Selasa dari jam 6 pagi hingga 9 malam.
Selama 3 hari tersebut, Dinas Bina Marga DKI Jakarta akan mengidentifikasi segala kekurangan sebelum pengoperasian secara penuh.
Saya pun tak mau kelewatan untuk melintasi jalan layang tapal kuda pertama di Indonesia.
Ya, jadi setelah melewati jalan layang, saya merasa memang masih kurang dari segi marka jalannya.
Misalnya di titik jalan.
Layang Tanjung Barat atau di titik putaran menuju ke arah Pancoran.
Sebelumnya itu ada pertigaan.
Nah, saya rasa perlu signifikan lagi marka penunjuk jalannya di sana.
Selain itu juga kita harus lebih berhati-hati karena setelah jalan lurus, putaran di atas itu cukup tajam.
Jadi kita lebih harus melambatkan kendaraan.
Nah, terakhir ini terkait pengecatan rumah-rumah di sekitaran jalan layang.
Saya sih selama mengendara ya nggak ngeliat apa-apa sih.
Jadi saya rasa bagusnya kalau cuma ada di atas drone doang.
Tak hanya saya yang antusias, masyarakat pun mengharapkan kedua jalan layang ini dapat segera beroperasi secara penuh.
Menurut saya sih ini udah mengurangi kemacetan di Jakarta ya.
Udah mulai bagus menurut saya.
Ya semoga aja ke depannya ini lebih baik lagi, bisa dioperasikan lebih cepat gitu.
Jadi kan kita nggak usah muter balik jauh-jauh.
Ya, harapannya secepatnya bisa dibuka seluruhnya lah.
Jadi semua bisa memanfaatkan semuanya gitu loh.
Tetapi masyarakat masih harus bersabar.
Alasannya, setelah 3 hari uji coba, jalan layang akan kembali ditutup untuk dilakukan evaluasi.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dalam tinjauannya mengatakan,
Lamanya evaluasi tergantung perbaikan dan pengerjaan infrastruktur yang belum selesai.
Ini sekarang JPO sedang dalam konstruksi.
Mudah-mudahan bulan Maret JPO-nya sudah selesai.
Kalau yang di Pasar Minggu sudah hampir finalisasi.
Sekarang kan masih minim sekali markanya memang.
Jadi sebagian yang basic-basic sudah ada.
Tapi selama 2 hari ini akan dilakukan penambahan dan pemantauan.
Pembangunan kedua jalan layang telah dilakukan sejak akhir Desember 2019.
Proyek ini menelan anggaran sekitar Rp191,2 miliar.
Untuk titik Tanjung Barat.
Dan Rp168,5 miliar untuk titik Lenteng Agung.
Pengoperasian jalan layang tapal kuda diharapkan dapat mengurai kemacetan 30 hingga 40%.
Reza Ramadan, Imam Muhairib, Jakarta.